Jalur mudik selatan khususnya di Nagreg, Kabupaten Bandung, Jawa Barat berubah menjadi ajang kampanye.
Spanduk dan poster berukuran besar bernuansa politik terpampang di sejumlah titik.
Salah satunya adalah spanduk bertuliskan Mudik Lebaran Lancar berkat Pak Jokowi yang terdapat di kawasan Cagak Nagrek.
Spanduk berukuran cukup besar ini diikatkan pada dua buah pohon begitu agar bisa terbaca oleh para pengguna jalan yang melintasi kawasan ini.
Sementara itu penggagas tagar 2019 ganti Presiden Mardani Alisera juga mengajak pendukung gerakannya membunyikan klakson 3 kali saat mudik Lebaran.
Dia berharap suara klakson tersebut bisa menjadi fenomena seperti klakson telolet.
Ajakan Mardani ini disampaikan melalui akun Twitternya @mardanialisera beberapa hari yang lalu. Dalam cuitannya itu.

sementara itu penggagas tagar dua ribu sembilan belas ganti presiden mardani alisera juga mengajak pendukung gerakannya membunyikan klakson tiga kali saat mudik lebaran
Detik.com, Mardani mengatakan bahwa hal ini merupakan ide kreatif kawan-kawan sebagai bagian dari upaya menarik perhatian publik bahwa gerakan ini didukung dengan cara kreatif.
Sementara itu spanduk dengan tulisan Tol Jokowi terpampang di beberapa titik ruas tol baru yang dibangun pada masa pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Kantor Staf Kepresidenan atau KSP menegaskan jalan tol yang dibangun itu diperuntukkan bagi semua masyarakat tanpa melihat perbedaan pandangan politik.
Dikutip dari detik.com, Deputi 4 Bidang Komunikasi Politik dan Diseminasi Informasi KSP Eko Sulistyo mengatakan munculnya spanduk tersebut merupakan reaksi masyarakat terhadap munculnya gerakan bernuansa politik.
Belakangan ini. Misalnya saja ajakan membunyikan klakson bagi pendukung gerakan tagar 2019 ganti presiden dan spanduk simpatisan Joko Widodo yang ditujukan kepada pendukung tagar 2019 ganti presiden. Baik, untuk membahas topik Prime News malam ini saya sudah bersama dengan Andre
Ganti presiden, ada yang ini tolnya Pak Jokowi dan sebagainya. Publik melihat ini seolah-olah ada aroma politik di jalur mudik.
Tapi kemudian justru Gerindra mengecam ini penyesatan jalan tol Pak Jokowi, kenapa? Bukannya sah-sah saja begitu.
Ya, jalan tol itu kan adalah infrastruktur yang dibangun menggunakan, ada yang menggunakan APBN, ada yang menggunakan dana dari swasta, dan juga ada yang digunakan dari hutang luar negeri.
Dan bukan dana pribadi Pak Jokowi.
Nah, sehingga tidak pas dan tidak elok bahwa tol ini dinyatakan tolnya Pak Jokowi.
Ini tolnya rakyat Indonesia karena setiap pemerintah siapa pun presidennya, mau Pak Jokowi, Pak Prabowo, ataupun Pak SB, ataupun Bu Mega, itu tentu membangun untuk kepentingan rakyat.
Dan berkewajiban kalau pemerintah untuk membangun infrastruktur.
Nah, ini yang kita sampaikan sah sah saja bahwa pihak pemerintah ataupun pendukung.
Pemerintah mengklaim bahwa ini Pak Jokowi sukses, mudiknya luar biasa sukses, itu sah-sah saja.
Kami hormati itu haknya pemerintah.
Klaim itu boleh-boleh saja.
Boleh-boleh saja. Tapi yang tidak etis adalah memasang spanduk di dalam tol ya, lalu diklaim bahwa ini tolnya Pak Jokowi.
Padahal ya sebenarnya penyesatan opini.
Karena apa? Karena tol ini dari uang rakyat dan punya rakyat.
Contoh ya saya sampaikan.
Bu Mega dulu masih ingat kita membangun tol.
Sama tol Cipali ini yang bangun Pak SBY, yang potong pita Pak Jokowi.
Jadi nggak boleh diklaim Pak Jokowi.
Jadi kalau bicara tol milik Pak Jokowi, ini ada yang menarik sebenarnya.
Kalau kita lihat tol Cipali ini dibangun oleh PT Lintas Marga yang masih punya PT Saragotoma.
Punyanya Bang Sandi. Jadi kalau pasal
Seharusnya kalau pasang spanduk, seharusnya bukan ini tolnya Pak Jokowi.
Tapi selamat datang di dalam tolnya Pak Sandiaga Uno.
Pesan Bang Sandi, meskipun Anda tidak memilih saya tahun lalu, silahkan lewat.
Itu bisa saja kita.
Aroma politik lagi yang lain.
Tapi itulah kami tidak mau norak seperti kubu sebelah yang mengklaim investasi rakyat, duit rakyat diklaim milik pribadi Pak Jokowi.
tanggapan dari pak nusriwan saya tahan dulu ya
Kita harus break dulu, Pak.
Karena ada informasi.
informasi go mudik
Ini karena terkait informasi mudik juga ya.
Setelah jeda berikut kami akan hadir kembali.
Baik, saya akan mendengarkan tanggapan Pak Nusirwan sekarang dari PDI Perjuangan.
Pak Nusirwan, ketika kemudian disebutkan ada spanduk yang bertuliskan selamat datang di tol Pak Jokowi.
Lain sebagainya seputar itulah.
Kemudian ada kritik bahwa itu adalah penyesatan dan sebagainya seperti datang dari Bang Andre tadi.
Tapi secara ini misalnya kalau itu bukan, apakah itu memang desain dari PDI Perjuangan atau dari pemerintah itu sendiri?
Sengaja memasang spanduk seperti itu atau bukan sebenarnya, Pak?
Yang pertama bahwa tidak sekalipun dari sejak awal memerintah yang keluar masuk mengunjungi di berbagai daerah.
Itu terucap satu kata pun bahwa itu klaim bahwa itu dilakukan oleh.
Pemerintahan Pak Jokowi sampai dini hari.
Kalau ada datanya tolong dibuka bahwa itu klaim bahwa ini yang dibangun oleh pemerintahan pada kali ini.
Kalau soal penilaian nanti diserahkan kepada rakyat.
Apakah tidak usah pakai spanduk, tidak usah ditulis bahwa ini tolnya supaya.
Itu rakyat sudah ngerti.
Ini dibuat pada saat kapan, atau katakanlah ini bisa lancar itu pada saat kapan.
Saya pikir levelingnya.
Tidak dengan cara dengan menggunakan spanduk.
Soal siapa yang mengklaim dan menulis.
Saya tidak bisa pada hari ini mengomentari apakah itu yang membuat itu siapa.
Jadi kalau pertanyaannya ditanyakan apakah itu desainnya PDI Perjuangan.
Saya tidak mengatakan bukan atau iya.
Tidak korelatif untuk menjawab hal tersebut.
Karena persoalan tersebut menjadi terlalu kecil kalau kita dengan menggunakan spanduk.
Ini loh yang bikin adalah CNN Indonesia gitu.
Itu nggak level.
Biarkan itu nanti dinilai oleh rakyat.
Jadi menurut kami kita juga tidak bisa tahu siapa itu yang membuat.
Apakah itu kalau itu mengatakan bahwa itu kalau ya selamat menikmati jalan tol Jokowi.
Apakah itu automatically sama dengan yang membuat atau yang mendesain kami?
Yang bisa menjustifikasi tersebut.
Bisa saja di dalam politik opini yang seperti ini untuk menyudutkan atau untuk membuat opini yang tidak positif.
Bisa juga yang membuat itu siapa?
Jadi kalau soal klaim sampai dini hari kami atau tidak pernah mengatakan bahwa apa yang kita lakukan ini adalah kita yang membuat.
Itu adalah tugas dari sebuah pemerintahan yang memang harus dijalankan.
Mengerjakan sampai selesai.
Itu yang menilai silahkan pada rakyat.
Ini itu.
Tapi dengan adanya spanduk itu cukup.
Saya ingin menekankan bahwa klaim itu tidak pernah ada.
Klaim itu tidak pernah ada.
Kalau soal mengontrol.
Mengontrol khalayak ramai kalangan publik politik.
Dia akan melakukan apa saja, siapa yang bisa menghambat.
Ini negara demokratis.
Lu mau pasang spanduk, mau apa saja, memviralkan pada saat itu.
Karena saya juga sudah cek.
Bisa tertempel.
Menurut Jasa Marga, pada saat sudah terpasang kita langsung copot.
Tapi bagaimana kalau misalnya sekarang antara yang memasang dan memviralkan bersama-sama?
Sudah, kita angkat tangan saja.
Memasang dan memviralkan bersama.
Jadi punya tujuan jelek maksudnya begitu.
Tujuannya pokoknya yang penting kan sudah terpublikasi kan begitu. Nah,
Tadi kan Anda sempat menyinggung bahwa ada cara kalau untuk Nah, saya hanya ingin mengatakan bahwa.
Tadi pertanyaannya apakah ini desain dari kami?
Kalau kita ingin mengcampaign dengan kelas seperti ini terlalu kecil lah.
Biarkan, serahkan aja kalau soal hal hal kayak begini dinilai saja.
Nanti kalau ada survei.
Bagaimana tingkat kepuasan publik dan sebagainya itu kan bisa diukur dari angka angka itu.
Kita tidak akan melakukan counter counter comment lah itu ya.
Tapi sebenarnya itu menyudutkan dari pihak Pak Jokowi tidak sih dengan adanya justru tol selamat datang di tolnya Pak Jokowi?
Namanya ini dalam.
dalam kondisi yang
Dalam kondisi yang tahun tahun politik yang disebutnya bulan-bulan ada Idul Fitri.
Semua lini lini pergerakan politik dimanfaatkan.
Digunakan untuk mengkapitalisasi apa saja yang bisa dilakukan.
Ya itu sah sah saja.
Dan ini di dalam negara yang semikian terbuka, sangat bebas begini.
Tidak ada yang bisa menghalang halangi.
Termasuk komentar macam macam kan.
Tapi sebenarnya menyudutkan Pak Jokowi tidak kira-kira dengan adanya justru tol ini?
kadang kadang tadi andi sempat menyinggung
Pak Jokowi tentunya akan sangat menyadari penilaian rakyat.
Dia, kami melihat bahwa selama ini juga tidak berharap dengan menggunakan citra mencitra itu.
Kalau itu dianggap positif, ya alhamdulillah.
Kalau misalnya ada kekurangan yang kita perbaiki, begitu saja.
Jadi kalau ditanya apakah itu menyudutkan atau tidak,
Hari demi hari itu sudut menyudut itu sudah tensinya semakin tinggi.

Urusan menyudutkan atau tidak, wah dikerjain sama rekan saya ini kan bisa sakit perut terus.
Kita juga biasa saja lah.
Jadi bisa saja itu datang dari seberang.
Ya bisa saja itu.
Itu saya tidak menuduh. Tapi
Tapi tidak bisa kita katakan bahwa itu selalu muncul dari pihak kita.

sudah pasti bukan
atau belum tentu

kita tidak pernah membuat statement itu
jadi itu agak hebat

atau belum tentu

Tapi tidak bisa kalau mengatakan bahwa kalimatnya itu diklaim bahwa kita yang membuat.
Kita tidak pernah membuat statement klaim itu tidak ada.
Kalau soal yang lain itu terus menulis dan sebagainya, pertanyaan kemudian siapa yang memasang?
Belum tentu kita juga.
Oke, jadi itu ibaratnya nggak kelasnya begitulah kalau untuk kampanye dengan melakukan apa namanya spanduk.
Begitu, Manduk mengklaim dan lain sebagainya.
Wajar saja Pak Nusirwan menyatakan bukan dari beliau.
Tapi memang faktanya spanduk spanduk itu dipasang di depan tol dan juga ada di dalam area tol.
Dan itu butuh jeda waktu.
Dan kita semua tahu bahwa Jasa Marga selalu segera menertibkan spanduk-spanduk yang memang tidak diizinkan oleh Jasa Marga.
Nah, kita melihat bahwa ada jeda waktu.
Setelah viral, baru setelah rame.
Barulah Jasa Marga untuk menurunkan.
Maksud Anda apa? Anda dibiarkan oleh Jasa Marga?
Ada terkesan ya.
Barang ini, spanduk ini diturunkan setelah spanduk ini viral.
Nah, itu berarti ada indikasi bahwa yang memasang itu tangan-tangan orang yang berkuasa di Republik Indonesia.
Itu klaim wajar.
Penguasa wajar Pak Jokowi dan partai penguasa wajar mengklaim bahwa inilah keberhasilan Pak Jokowi.
Tapi yang jelas.
Tapi yang jelas infrastruktur apa pun juga yang dibangun oleh pemerintah itu memang kewajiban pemerintah.
Kalau Pak Prabowo presiden mungkin lebih bagus pembangunan infrastruktur dibandingkan Termasuk.
Di antaranya klaim itu dari pihak lain pun juga bisa terjadi.
Tidak usah terlalu berlebihan.
Klaim dari pihak lain bisa terjadi? Bisa terjadi.
Biasa kalau klaim dari penguasa kan katanya begitu.
Termasuk juga pihak lain untuk melakukan manuver politik juga biasa saja. klaim dari
Kalau spanduk itu dari kami, Pak, otomatis ya.
Dalam berapa menit langsung dicabut sama pihak jasa.
Kenapa Anda yakin begitu?
Karena memang begitu.
Di republik ini hukum ya tumpul kepada pihak yang kuat dengan dekat dengan penguasa, tajam terhadap pihak yang berbau oposisi.
Contoh pengaduan pengaduan yang kami lakukan berbagai kasus hukum banyak yang jalan di tempat.
Tapi kalau yang berbau terkesan menyerang penguasa, begitu cepat proses hukumnya langsung jalan.
Ini sudah klarifikasi ke Jasa Marga belum?
Dugaan saja atau bagaimana?
Karena itu memang fakta.
Fakta bahwa barang ini viral, setelah viral spanduknya baru ditertibkan.
Kan setelah viral ditanya ke Jasa Marga di berbagai media.
Oke, kami akan cek dulu.
Setelah dicek baru dicabut.
Itu yang terjadi kan.
Ada di seluruh media massa yang bisa kita baca.
Dengan catatan kalau itu menyudutkan, kalau.
Tapi yang jelas, yang jelas, infrastruktur yang dibangun oleh pemerintah itu adalah tugas pemerintah.
Siapa pun presidennya memang berkewajiban membangun infrastruktur.
pak prabowo pun kalau jadi presiden
Ini bukan prestasi maksudnya?
Yang penting itu seharusnya dilakukan oleh pemerintah.
Infrastruktur yang dibangun harus dirasakan manfaatnya oleh masyarakat.
Infrastruktur yang dibangun ini harus bisa dirasakan pertumbuhan ekonominya.
Oke, baik. Kita akan lanjutkan setelah jeda ya.
Karena Bang Andre juga sempat menyatakan bahwa adanya spanduk jalan tol Pak Jokowi ini adalah bentuk kepanikan dari pihak pemerintah dari tagar 2019 ganti presiden.
Benarkah demikian Pak Nusirwan?
Setelah jeda kami akan segera kembali.
Baik, kita lanjutkan ke Pak Nusirwan.
Ada apa namanya semacam apa yang komentar yang disampaikan oleh Bang Andri ya.
Kalau kita kutip dari media-media online mengatakan bahwa adanya spanduk jalan tol Pak Jokowi ini bentuk kepanikan dengan tagar 2019 ganti presiden.
Sehingga kemudian harus mengklaim klaim seperti itu begitu.
Walaupun tadi Anda sudah jelaskan jelas itu bukan klaim sedikit pun dari.
Sebenarnya harus ditanya yang panik itu siapa.
Pertama kalau dari ukuran-ukuran.
Kan mesti harus ada.
Kalau ditanya yang panik siapa itu kan harus ada ukurannya.
Satu, kalau tagar ganti presiden.
Kalau mau nyalon presiden ya segera lawan nanti pada waktu pilpres.
Selesai kan? Begitu.
Nggak usah teriak-teriak.
Nah, tapi ya itu sah-sah saja lah.
Katanya kan namanya juga politik.
Apa juga bisa dilakukan.
Jadi kalau ditanya apakah itu sebuah bentuk kepanikan.
Kagak salah alamat nih nanyain yang panik siapa sebenarnya.
Maksudnya yang pihak seberang yang panik ini?
Saya nggak mengatakan demikian.
Tapi ya sebetulnya dengan pertanyaan Mas tadi.
Apakah itu bukan sebuah bentuk kepanikan?
Panik itu siapa?
Kita ini sudah kerja.
Jelas bahwa pemerintahan ini mengerjakan apa sudah tinggal dinilai.
Kalau jelek ya jelek, kalau bagus ya bagus.
Nanti tinggal keputusannya nanti di pilpres yang akan datang.
Jadi nggak perlu ada harus masang spanduk yang Saya tidak.
Kita tidak tentu tidak bisa melarang.
Jadi saya hanya ingin mengklarifikasi soal pertanyaan panik tadi dulu.
Galau atau panik sehingga bikin spanduk ini dan sebagainya.
Sebenarnya selama ini klaim tidak pernah kita munculin.
Kalau urusannya pakai spanduk ada.
Sepele amat sih.
Walaupun juga tidak tahu apakah itu menguntungkan atau tidak spanduk itu ya.
Buat saya bahwa itu kan tadi kan dikatakan kalau namanya sebuah bentuk kekuasaan.
Itu bisa mengatur ini dan itu.
Apakah cara seperti itu menguntungkan nggak bagi kita?
Belum tentu menguntungkan.
Belum tentu Tapi bisa juga menguntungkan.
Bisa saja menguntungkan.
Artinya dalam menggunakan kekuasaan untuk mengatur segala gala itu.
Jangan dulu dicopot, ini di bagaimana?
Dulu. Cara-cara yang seperti itu sudah biasa dilakukan rezim ini.
Ada indikasinya tidak contohnya?
Bagaimana waktu aksi dua ratus.
Pemerintah melakukan penangkapan penangkapan terhadap orang yang dianggap tidak pro pemerintah.
Seperti Pak Sri Buntang Pamungkas, Bu.
Tapi kan memang ada kasusnya penyelidikannya.
Sampai sekarang ada nggak proses pengadilannya?
Anda lihat, ada nggak proses pengadilannya?
Nggak ada sampai sekarang.
Itu kan cara-cara.
Cara-cara menggunakan kekuasaan.
Contoh yang kedua.
Tagar 2019 ganti presiden.
Itu memang bikin panik penguasa.
Kalau tidak panik, tidak panik tidak mungkin ada larangan.
Acara Car Free Day dilarang.
Lalu ada juga di Medan polisi yang melakukan razia.
Itu kan bentuk bentuk kepanikan.
Kalau nggak panik nggak mungkin Presiden Jokowi.
Teriak-teriak sampai suaranya meninggi gitu loh.
Itu kan fakta bahwa sebenarnya mereka.
Seperti apa contohnya biar orang mengerti?
Ya, waktu beliau di Bogor.
Menerima relawan, beliau berpidato.
Bahwa bagaimana beliau teriak-teriak. Kita lihat.
Kan kita belum pernah lihat Pak Jokowi.
Ya teriak.
Apakah betul baju kaos bisa ganti presiden?
Itu kan ada pidato itu.
Ini mengomentari soal kaos ganti presiden.
Ya, sampai presiden mengomentari.
Dan tendensinya lain gitu loh.
Kita belum pernah Pak Jokowi sampai teriak-teriak.
Tapi kalau ditanyakan tadi nggak ada yang panik.
Kenapa nggak sebelahnya yang maju aja mencalonkan Nah, maksudnya begitu aja.
Kalau nggak panik, nggak mungkin ada pelarang-pelarangan.
Tapi wajar lah beliau nggak mengakui, wajar.
Nah, kalau menanya soal pencalonan.
Kita akan mencalonkan Pak Prabowo.
Sudah diputuskan di Rakornas 2018 kemarin, 11 April.
Bahwa Partai Gerindra akan mencalonkan Pak Prabowo.
Tunggu insya Allah.
Antara 4 sampai 10 Agustus.
Pak Prabowo akan mendaftar ke.
Kita juga akan tunggu apakah betul Pak Jokowi memang mencalonkan.
Nanti tanggal 4 10 Agustus kan juga kita belum tahu.
Pak Jokowi apakah betul bisa mencalonkan atau tidak.
Karena kan kita belum jelas.
Panik tadi tuh.
Wakil presidennya juga belum jelas.
Sama-sama kita belum daftar.
Jadi apa pun juga.
Semua bisa terjadi sampai tanggal 4 Agustus nanti.
Pak Nusirwan, disebut indikasi sejumlah indikasi panik.
Terkait dengan tagar tadi itu.
Oh tidak, jadi begini.
Maksud saya bahwa yang panik itu siapa?
Bahwa yang pertama.
Bahwa kalau yang sekarang ini sudah bisa diukur.
Sudah bisa dilihat kinerjanya.
Maksudnya Pak Jokowi ini ya, presiden.
Sudah pernah bekerja.
Kalau yang calon-calon yang lain.
Ngetreknya dari sebelah mana nih rakyat mengukurnya.
Beliau, beliau gitu.
Kerjanya bisa seperti apa sih?
Kalau yang ini kan bisa diukur. bisa diukur
Kalau katakanlah buruk ya bisa dinilai buruk.
Kalau yang tidak.
Jadi tadi pernah sebentar sudah sempat muncul.
Nanti kalau bapak saya yang maju akan lebih bagus.
Ukurannya dari mana? Kemarin belum juga.
Kita bisa mengukur kepastian Pak Jokowi tentu dari janji.
Kita lihat janji-janji Pilpres 2014 nya kan ada.
Kita lihat saksikan apakah janji janji itu sudah dilaksanakan atau tidak.
Misal Pak Jokowi berjanji tidak impor beras, ternyata impor beras.
Pak Jokowi janji tidak impor daging, ternyata impor daging.
pak jokowi berjanji
Jokowi berjanji tidak hutang luar negeri, ternyata hutang luar negerinya luar biasa.
Pak Jokowi janji mau beli buyback Indosat yang dijual oleh Ibu Mega dulu.
Ternyata belum dilaksanakan.
Jadi banyak sekali janji-janji Pak Jokowi yang belum dilaksanakan.
Pak Jokowi janji akan melaksanakan dan menuntaskan kasus pelanggaran HAM.
Bahkan orang yang terindikasi terlibat kasus pelanggaran HAM diangkat jadi menteri.
Kemarin sudah ditemui.
Itu kan gimmick untuk pemilu.
Tapi jaksa agungnya.
Berbeda sikap dengan yang disampaikan presiden.
Jadi sudahlah.
Aksi Kamisan itu tiap minggu ada di depan istana presiden.
Kenapa presiden baru sekarang menjelang pemilu?
Ya, ini semua tinggal kita serahkan saja kepada penilaian publik.
Itu kalau kita kita sebagai kalangan politisi.
Apa saja itu bisa diungkap.
Kalau saya katakan bahwa Freeport sekian puluh tahun.
Tidak ada proses untuk pengambil alihan.
Tapi buat mungkin ini ya Bapak kan yang berkuasa akan mengatakan demikian.
Tapi ini adalah sejarah.
Proses akan terbuktikan bahwa itu akan divestasi akan kepada pemerintah.
Jadi pokoknya soal sudut pandang saja ya.
Dan itu kami percaya betul kita serahkan kepada penilaian rakyat.
Dan kita melihat dari semua penilaian survei.
Jadi kan harus ada ukuran dong.
Kalau kita mengatakan sesuatu cuman baik-baik sur-sur dari pihak kita.
Tapi kalau kita mengukur dari data.
Mestinya kita ukur dari data survei dan sebagainya.
Kayaknya sentuh-sentuh separuhnya juga belum ada.
Lembaga-lembaga survei yang menyatakan Pak Jokowi yang menang itu kan persis sama dengan yang menyatakan Pak Ahok juga menang.
Fakta juga Pak Ahok kalah. Kami punya lembaga survei internal yang terus mengsurvei Pak Prabowo.
Alhamdulillah survei naik terus.
Mudah-mudahan Agustus ini sudah bisa menyalip Pak Jokowi.
Oke, jadi intinya Anda meyakini dengan ada spanduk-spanduk klaim keberhasilan itu menjadi bentuk kepanikan tetap.
Anda menganggapnya seperti itu? Opini sesat bahwa tidak benar Pak Jokowi punya tol.
Yang punya tol rakyat Indonesia.
Karena siapa pun presiden Republik Indonesia itu berkewajiban membangun infrastruktur.
Bukan hanya Pak Jokowi, seluruh presiden siapa pun juga pasti akan membangun infrastruktur.
Yang dibutuhkan oleh masyarakat bagaimana pembangunan ini bisa mensejahterakan masyarakat.
Bukan menyulitkan nasib masyarakat seperti di zaman Pak Jokowi sekarang ini.
Baik, silakan terakhir penutup Pak Nusirwan.
Kalau misalnya itu posisinya spanduk spanduk itu memang akan merugikan posisi politik dari Pak Jokowi itu sendiri dengan sudut pandang yang disampaikan Bang Andre.
Tidak, kami yakin bahwa itu akan berjalan biasa-biasa saja.
Tidak menjadi masalah ya?
Tidak menjadi masalah.
tidak mau dikatakan itu menguntungkan atau merugikan
Menguntungkan, merugikan.
Bahkan itu apakah bermanfaat atau tidak.
Soal jalan tol, kemudian kereta api, Trans Sulawesi, pelabuhan.
itu tidak mau diklaim itu pak
Itu enggak, itu dilihatkan saja.
Jadi selama ini mudik yang terjadi dan sebagainya silahkan dirasakan.
Tapi kalau itu dilakukan oleh relawan-relawan pendukung Pak Jokowi, apakah perlu diberikan arahan ataukah biarkan
Tidak, ini sebuah kondisi alamiah saja, mengalir saja. Jadi.
Jadi tinggal tergantung kepada kita mensikapinya.
Bagian yang posisi yang panik yang sebelah mana.
Atau bagian yang nikmat sebelah mana.
Itu politik itu akan cair-cair saja.
Akan terbuktikan sendiri.
Jadi akan dilihat saja nanti pada pertarungan di Pilpres.
Udah, kita pede aja.
Jadi kalau memang nggak usah lah, kalau memang kita mau tarung, nggak usah ribut-ribut.
Blank aja sudah selesai. Nanti tinggal hasilnya bagaimana.
Kita nggak mau ribut-ribut, tapi yang kelompok sebelah kalau ini barang naik selalu dicari-cari kesalahannya.
Gitu loh, Pak.
maksudnya barang naik apa
Kita lihat berbagai kasus-kasus yang ada.
Setiap isu yang menyangkut pemerintah selalu ada isu-isu lain yang muncul.
Atau bahkan yang tidak suka pemerintah itu ada yang proses hukumnya, Pak.
Contoh hari ini kita lihat kasus teman teman di Semarang hari ini ditangkap.
Jadi saya lihat tolong proses. Kalau itu saya
Nggak ada data konkretnya yang seperti apa tuh bentuknya.
Ya, contohnya saya sampaikan tadi.
Pemerintah ini meniru cara-cara Orde Baru, tangkap dulu, baru proses hukumnya belakangan.
Jawab terakhir, Pak.
karena ini harus dijawab ke terakhir
Itu benar tidak kayak begitu?
Bagaimana sama dengan mohon maaf.
Kita sama sekali tidak ada korelatif dengan bahkan kita yang melakukan reform 98 yang ada di situ.
Kita malah sempat tidak ikut pemilu dan sebagainya, menggunakan cara-cara masa lalu.
Penangkapan tanpa melalui proses.
Pengadilan contohnya, Pak.
Dalam kondisi seperti hari kayak begini.
Tidak mungkin melakukan itu. Tidak mungkin melakukan hal seperti itu.
Oke, baik, kita harus akhiri ya. Kita harus akhiri karena.
Fokus kita bicara aroma politik jalur mudik.
Bang Andri tetap mengatakan itu bentuk kepanikan dari pemerintah.
Di sisi lain tidak pernah mengklaim melakukan kebijakan-kebijakan atau pemasangan spanduk sebagai bentuk klaim ini keberhasilan dari pemerintahan Joko Widodo.
Tapi kita akan lihat nanti seperti apa.
Yang penting mudik sekarang berjalan lancar ya.
Terima kasih Bang Andre, terima kasih.
Paling terbaik sejak 30 tahun. Nah, ini klaim lagi nih. Alhamdulillah liburnya lama. Kita akhiri. Dan tidak bisa dipungkari. Liburnya lama, orang bertahap bisa libur. baik, kita akhiri. Kita akhiri ya setelah jeda berikut.
Masih akan segera kembali rangkuman fokus bahasan.
Bersama Prime News.
dan tidak bisa dibungkari
oke baik kita akhiri
orang buta bisa libur
kita akhiri ya setelah judul berikut

tetaplah bersama prime news